Sebuah mobil MPV terbakar di Kabupaten Jember, Jawa Timur pada Selasa malam 2 Mei 2020.
Kobaran api dari bagian mesin merambat ke dalam kabin dan menghanguskan seluruh isi kendaraan.
Pengguna jalan yang melintas di sekitar kendaraan pun panik.
Penyebab kebakaran diduga karena korsleting pada sistem kelistrikan kendaraan.
Sehari berselang, kebakaran kendaraan menimpa sebuah city car di Surabaya.
Kebakaran ini juga diduga akibat hubungan pendek arus listrik saat mesin mobil baru dinyalakan selama 10 menit.
Pengemudi beruntung bisa selamat karena langsung keluar dari mobil ketika api mulai membesar.
Satu mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Dari dua pemberitaan tentang terbakarnya kendaraan, khususnya mobil.
Di sejumlah daerah di Indonesia tadi.
Kelihatan ya, dua-duanya disebabkan karena adanya konsleting listrik.
Tapi apakah cuma korsleting listrik aja nih yang bisa jadi pemicu suatu kendaraan bisa terbakar?
Atau malah ada pemicu lainnya? Nah,
Kira-kira apa aja yang harus dipersiapkan, diperhatikan, dan juga dilakukan oleh pemilik dan juga pengguna kendaraan?
Supaya mobil yang nggak kebakar.
Simak dulu nih hal-hal yang berikut ini nih.
Menurut praktisi keselamatan berkendara,
Kebakaran pada kendaraan bisa terjadi karena sejumlah faktor.
Kebakaran yang terjadi pada kendaraan itu disebabkan dua faktor, yaitu eksternal dan internal.
Dari eksternal itu cuaca yang panas ya.
Di Indonesia memang udah sangat mengkhawatirkan karena panasnya udah berlebih ya.
Kemudian ada unsur oksigen, udara yang di sekitar kita.
Nah, dari internal ini ada bahan bakar.
Kemudian ada material yang mudah terbakar.
Bahkan ada barang-barang yang tinggal di dalam kabin, misalnya minyak wangi ya.
yang beraerosol misalnya, kemudian kacamata, power bank, dan masih banyak lagi.
Nah, ada juga nih akibat modifikasi yang dilakukan tidak sesuai.
Biasanya menyangkut kelistrikan atau kendaraan-kendaraan yang nggak terawat.
Sehingga ada kebocoran misalnya, dan tercampurnya cairan-cairan yang mudah terbakar yang ada di ruang mesin.
Secara umum ada sejumlah hal yang bisa dilakukan pemilik atau pengguna kendaraan.
Untuk mencegah kebakaran pada kendaraannya.
Beberapa yang perlu dilakukan antara lain.
Menghindari melakukan modifikasi terhadap perangkat kelistrikan tanpa perhitungan daya yang baik.
Seperti mengganti lampu atau perangkat audio.
Hindari juga meninggalkan barang yang mudah terbakar atau meledak di kabin mobil.
Seperti korek api,
Kaleng pengharum badan atau ruangan dengan aerosol.
Dan juga benda-benda elektronik.
Seperti power bank.
Lakukan juga pemeriksaan dan pemeliharaan terhadap ruang mesin.
Untuk mengantisipasi kebocoran oli yang bisa memicu kebakaran.
Lakukan hal yang bersifat pencegahan.
Seperti hindari parkir di dekat sumber api.
Atau di tempat yang terpapar sinar matahari terlalu lama.
Dan yang terakhir,
Sediakan alat pemadam api ringan atau APAR di dalam kabin mobil.
Khusus pencegahan dengan menggunakan APAR,
Sebenarnya sekarang sudah banyak brand yang meminta agen pemegang merek.
Perangkat anti kebakaran ini atau APAR ini.
Ke unit-unit kendaraan yang baru dibeli oleh para konsumen.
Tapi buat Anda pengguna kendaraan lama ataupun pembeli kendaraan second,
Pembelian daripada APAR ini atau alat pemadam api ringan ini.
Bisa dicari di marketplace dengan harga yang cukup terjangkau.
Mulai dari puluhan ribu sampai dengan ratusan ribu rupiah.
Tergantung dengan ukuran yang bervariasi.
Mulai dari 500 ml sampai dengan ukuran 1 kg.
Kayak yang saya pegang ini.
Cara penggunaan juga mudah nih, tinggal pencet.
Satu atau dua dan semprot.
Kalau bisa sih jangan sampai kepake ya.
Dengan perawatan dan kewaspadaan yang baik,
Potensi kebakaran di kendaraan bisa diminimalkan.
Kebakaran pada kendaraan, khususnya mobil,
Ini jarang banget bisa terjadi kalau nggak ada pemicunya.
Sehingga sangat dibutuhkan peran penting dari pengguna.
Ataupun pemilik kendaraan untuk terus menjaga kewaspadaan.
Merawat kendaraan dan juga mengantisipasinya sedini mungkin.
Supaya insiden tersebut tidak terjadi.
Di mana pun ataupun kapan pun Anda berada.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.